Baik. Kalau saksi sendiri yang ini kan ada beberapa urunan ya. Yang menggunakan uang pribadi saksi ada?
Ada? Di kegiatan yang mana ini? Atau kegiatan berbeda lagi?
Di apa namanya untuk membayar gaji pembantu.
Oh, di Makassar. Itu diminta ke saksi langsung membayarnya?
Eh sorry, Pak Dirjen ya, bukan Sekjen.
Ya. Oke. Waktu itu sudah maghrib. Dan harus ditransfer saat itu.
Saya sudah kasih itu transfernya 32 juta.
Oleh Pak Lukman, uang pribadi.
Sebentar, ini kan pembantu ya.
Ada tidak anggaran untuk pembantu di? Tidak ada.
Nah, Pak Lukman itu waktu mengganti uang saksi itu dari mana ini bisa?
Ya, kurban tadi kan tidak semua habis gitu ya.
Lebih, jadi Pak Lukman gunakan itu.
Ada kelebihan uang urunan sapi tadi.
Iya, ganti uang saya itu tadi, pribadi.
Kan pembantu pribadi ya di Makassar ya?
Waktu itu nyebutnya jelas ya ini untuk yang di Makassar gitu?
Saksi pernah disita nomor rekeningnya atau BB nya?
Transfernya segala macam sudah disita.
Kita lihatkan ya.
Tampilkan. Berapa kali? Tiga kali. Berapa? Ayat 13, 10, 2, 4, 4, 8. Namanya Teresia dua kali, Pratiwi satu.
Tiga kali namanya ada yang berbeda ya.
Ada yang sekali kirim 22 juta, ada yang 10 juta dan 13 juta.
Berarti ya saya lupa angkanya ya.
Tapi ini yang benar kan ini kan. Ya, maksud saya.
Apakah permintaannya sama ini untuk pembantu di Makassar semua?
Yang pembantu itu yang nama Teresia itu.
Pratiwi itu kalau nggak salah saya dokter. 22, 13, 35.

Teresia apa itu Garung ya, Ganung ya?
Pratiwi, saya kurang dengar-dengarnya dokter.
Ya, pokoknya diperintahkan suruh kirim gitu.
Siapa lagi itu? Tresia itu dua kali kalau nggak salah.
Dan 13 juta ya, 35 juta ya. Pratiwi.
Kalau yang tadi kan saksi tidak tahu persis ya, tapi sedengarnya dokter.
Itu dari siapa mintanya?
Iya, minta transfer, tapi pakai rekening saya pribadi.
Apakah waktu itu tidak ada dikumpulkan uang kas sehingga harus pakai uang pribadi itu untuk kebutuhan orang?
Oh, maghrib. Berarti dimintanya mendesak juga?
Mendesak juga. Harus malam itu? Harus itu saya, sampai beberapa kali kita di telepon.
Bolak balik bolak balik di telepon, saksi akhirnya memutuskan menggunakan uang pribadi.
Ya kan, pada saat itu Pak Lukman juga ada, kemudian bagian pegawaian juga ada.